Kita kembali ke dalam negeri.
Pertamina akan menambah pasokan bahan bakar minyak jenis Pertamax dan Pertalite.
Untuk daerah Brebes, Tegal, Pemalang, dan Pekalongan, Jawa Tengah.
Selain itu, Pertamina juga menyediakan BBM kemasan kaleng.
Kamis sore, Pertamina memberikan sosialisasi kepada pemudik di pintu tol Brebes Timur.
Pertamina menjamin pasokan BBM selama arus balik akan selalu tersedia di SPBU.
Bahkan Pertamina telah menambah pasokan dua jenis BBM selama arus balik.
Kedua jenis BBM yang ditambah pasokannya adalah Pertamax dan Pertalite.
Hingga Kamis siang, penyaluran Pertamax telah dinaikkan hingga mencapai 296 kiloliter.
Atau 207% dari rata-rata normal.
Adapun Pertalite mencapai 120 kiloliter atau 298% dari penyaluran normal.
Sedangkan BBM jenis premium dan biosolar, pasokan turun dari biasanya.
BBM premium hanya 86% dari penyaluran normal.
Sementara solar hanya 23% dari rata-rata normal.
Hal ini disebabkan angkutan barang non sembako dilarang hingga tanggal 10 Juli.
Untuk kemasan kaleng ini apabila didapati atau kemudian didapatkan adalah suatu emergency.
Di dalam satu tengah-tengah perjalanan, di antara jarak antara SPBU 1 dengan SPBU yang lain.
Namun hal ini itu tidak diharapkan sebenarnya untuk bisa memberikan pelayanan seperti itu.
Karena perlu kita ketahui, BBM yang tersedia di SPBU kita itu sangat cukup.
Sangat cukup, sehingga Pertamina selalu 24 jam, 24 jam lalu memberikan pelayanan.
Sementara itu, operasi pengiriman BBM hanya akan dilakukan.
Bila kondisi lalu lintas mengalami kemacetan yang panjang.
Imam Suripto, Brebes.